Lagi nungguin Teh Ani, Kang.
Ani kagak ada.
Enggak ah, saya nungguin aja.
Sebentar, Pak. Bunga telepon Bang Ojak dulu.
Jangan nelpon Bang Ojak.
Kang Tisna atau Mas Pur?
Emang Bang Ojak kenapa, Pak?
Nanti kalau Bapak jelasin.
Bapak jelasin lagi.
Akhirnya kita malah telat.
Coklat.
tidak ada yang nanya
tidak ada yang nanya
tidak ada yang nanya
Mulut masih penuh sama nasi.
Asal.
tidak ada yang nanya
tidak ada yang nanya
Assalamualaikum.
Neng Rika di mana?
Om Tisna kok lama banget sih?
Tadi ngabisin nasi uduk dulu.
Pace, kenapa Pace muka tuh sedih sekali?
nenek nggak mau initi
Tisna, Bang Ojak kenapa bisa kecelakaan sih?
Kenapa berhenti, Kang?
Soalnya ceritanya panjang.
Jadi harus berhenti, takut kecelakaan kayak Bang Ojak.
Kang Tisna, saya ini udah telat.
Ngejelasinnya nanti aja.
Yuk, berangkat yuk.
Tapi saya udah terlanjur berhenti, Pak.
Jadi begini, kemarin itu Bang Ojak ngeboncengin Bang Deddy.
Pas dibelokan dia lihat siapa gitu.
Terus oleng, terus jatuh.
Dengkulnya luka menganga.
Untung aja kemarin.
Udah saya kasih daun binahong yang saya cari dengan susah payah.
Soalnya kan emang susah ya daun binahong mah.
Insya Allah 2 hari lagi juga udah kering lukanya.
Nah, begitu kejadiannya.
maksudnya berangkat yuk ryash
Woi.
Kira.
masa udah rabet lagi
udah lebih segan
Bunga, jangan ditanya lagi.
Kita udah telat.
Makasih, Pak. Neng Bunga.
Lagi nungguin Teh Ani, Kang.
Ani kagak ada.
emang kau staat ini selama kerja
because keputus beku ini
Eh, lu kalau nyalip jangan sembarangan dong.
Lu yang nabrak motor gue.
Jadi lo nantangin?
Tapi gue bukan pedagang.
Ih, kebetulan ada kamu di sini.
Iya Teh, saya juga mau curhat.
Ih, tapi bantuin aku nganterin paket.
Pokoknya gue gak terima.
Jadi lo main kasar?
Saya yang salah.
Udah mau disalip sama.
Itu juga saya minta maaf, Bang.
Selamat datang kembali di parkiran kami.
Sedang sedih? Gua lagi heran. Heran kenapa, Bos? Ada orang yang kagak takut sama gua. Siapa, Bos?